Terima kasih Anda masih bersama kami.
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menguji kekuatan para Satpol PP dengan melempar batu ke arah mereka.
Atraksi ini bukan tanpa alasan.
Para Satuan Polisi Pamong Praja atau Satpol PP ini
Tengah mendemonstrasikan kekuatan formasi berlindung saat terjadi kerusuhan.
Namun, kali ini mereka tengah diuji kekuatannya oleh Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Atraksi ini menjadi salah satu acara memeriahkan hari ulang tahun Satpol PP ke-68.
Para Satpol DKI ini juga menunjukkan atraksi meredam amarah.
Para demonstran yang lahannya direlokasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta kembali menegaskan mengenai kebijakan relokasi tanpa kekerasan. Perayaan.
Ke depan akan makin mengedepankan cara-cara yang jauh dari kekerasan.
Justru kita mengedepankan pendekatan legal.
Dan pemeriksaannya pun kita menonjolkan justru peran Satpol PP perempuan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan didampingi Wakil Gubernur Sandiaga Uno.
Memimpin upacara hari ulang tahun Satpol PP ke-68.
Nur Aspasia, Jakarta.